HK dan kawan-kawan dalam melancarkan aksinya menggunakan beberapa istilah atau password, di antaranya.
HK dan kawan-kawan dalam melancarkan aksinya menggunakan beberapa istilah atau password, di antaranya.
Karena ada banjir, oh itu berarti mau ada sidak.
Semua yang ada di tahanan itu mengetahui dan itu harus sudah segera membereskan semua yang ada.
Misalkan HP, rokok, dan lain-lain yang tidak diperbolehkan dibereskan.
Kemudian kandang burung dan pakan jagung dimaknai sebagai transaksi uang.
Jadi pakan burungnya mana?
Oh, berarti dia iurannya belum sampai.
Kemudian botol dimaknai sebagai handphone dan uang tunai.
Jadi menggunakan istilah-istilah yang memang itu diciptakan oleh mereka sendiri dan hanya diketahui di antara mereka.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.